Sementara itu KRI Teluk Lada resmi memperkuat jajaran armada tempur TNI Angkatan Laut.
Istimewanya, kapal angkut tank ini murni karya anak bangsa.
Selasa pagi, TNI Angkatan Laut resmi memiliki alutsista baru, yaitu kapal pengangkut tank KRI Teluk Lada 5.
Yang membanggakan, kapal ini buatan dalam negeri, yaitu buatan galangan kapal PT Daya Radar Utama di Lampung.
Usai upacara serah terima, juga dilakukan pengukuhan komandan pertama KRI Teluk Lada.
Nantinya, KRI Teluk Lada akan ditempatkan di Komando Armada 3 di Sorong, Papua.
KRI Teluk Lada 521 ini juga merupakan alutsista modern berteknologi canggih.
Sehingga kehadirannya juga diharapkan dapat memperkuat kemampuan jajaran TNI Angkatan Laut yang memiliki tanggung jawab besar.
Dalam menjaga kedaulatan dan kewibawaan negara kesatuan Republik Indonesia.
KRI Teluk Lada memiliki panjang 117 meter dan mampu mengangkut 10 tank Leopard atau 15 tank amfibi BMP-3F.
Kapal ini juga mampu mengangkut lebih dari 400 pasukan dan dua helikopter.
Selain untuk operasi militer, kapal angkut semacam ini juga sangat berguna untuk penanggulangan bencana.
TNI Angkatan Laut masih membutuhkan banyak kapal sejenis ini.
Totalnya tentunya kita untuk memenuhi kurang lebih hampir 24.
Kurang lebih kita sudah kurang lebih hampir 18, sehingga hampir 70% sudah terpenuhi.
Selain KRI Teluk Lada, Kementerian Pertahanan juga memesan 3 kapal sejenis ke PT Daya Radar Utama.
Ketiga kapal itu dibeli dengan harga masing-masing sekitar 54 miliar rupiah.
Rencananya, akhir tahun 2019 ketiga kapal akan diluncurkan.